Otoritas Jasa Keuangan dan Bank Negara Malaysia menandatangani perjanjian kerjasama di bidang perbankan di Istana Negara Jakarta Senin sore.
Melalui kerjasama ataupun nota kesepahaman ini, Malaysia akhirnya mengizinkan pelaku industri jasa keuangan dan bank asal Indonesia untuk berekspansi ke negeri jiran.
Malaysia akan memberikan izin pembentukan tiga kelompok perbankan Indonesia di Malaysia dan sebaliknya Indonesia memberikan izin pembentukan tiga kelompok perbankan Malaysia di Indonesia.
Kerjasama ini menjadi bagian dari Asian Banking Integration Framework untuk memangkas ketimpangan dan akses pasar perbankan antar negara di kawasan ASEAN.
Namun, Ketua Dewan Komisioner OJK Muliaman Hadad menegaskan pemerintah menutup sementara ruang bank asal Malaysia untuk ekspansi di Indonesia.
Hingga otoritas terkait di Malaysia memberikan jatah yang sama kepada bank-bank nasional.